Untuk jumrah pertama, jemaah haji melempar 7 batu di Jumroh Aqabah.
Sehingga program-program yang sudah direncanakan oleh pemerintah daerah.
Ketika nanti sudah sampai di tahap menikah.
Yang juga Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Apakah nanti akan juga akan diungkap di kepolisian?
Nah, sedangkan di Indonesia sendiri saya melihatnya sangat berbeda.
Enggak, aku nggak ada makanan, sayang. Aku nggak ada makanan. Ya nanti ya, kasih. Ya.
Dengan kondisi sedang bulan Ramadan seperti saat ini.
Dari situ aku mikir kayaknya emang harus ada tambahan susu.
Gel harus dipastikan terekstraksi sempurna, kalau tidak, cincau gagal produksi.
Akhirnya sesi berburu berbagai barang dagangan sudah selesai.
Tapi Mbak Rina, kalau saya mau tanya sekarang di sana lagi musim apa dan berapa lama waktu berpuasa di sana?
Dan akan memutuskan, tunggu saja siapa keputusan calon presiden dan calon wakil presidennya.
Saya baru tidur 2 jam bawa Vincent.
Menurut aku yang penting itu kesehatannya dulu deh.
Atau dari dalam bus itu sendiri saat di jalan.
Yang paling urgent atau prioritas paling penting apa, Mbak Putri? Ya.
Terkait dengan kedatangan atau pemeriksaan terhadap Rafael hari ini.
Jadi sebenarnya itu PR untuk saya sebagai anggota Komisi 11.
Baru lulus tahun ini dong ya? Atau gimana sih?
Jadi mudah-mudahan dalam waktu yang pendek ini bisa ada ya meletakkan dasar-dasar.
Saat ini berada di sekitar 7%.
Jadi ada rasa asin-asin dan rempahnya gitu.
Sama, gue juga ada satu.
Operasionalnya ya, maksudnya untuk ini bertahan.
Ada penugasan, mungkin memang ada profiling dulu ya, ada. Faktor ya.
UMKM yang selalu berjuang di kala pandemi ini.
Letjen TNI Suharyanto menyebutkan biaya operasional untuk waterbombing ini adalah 11.500 dolar Amerika Serikat atau sekitar 150 juta rupiah tapi per jam.
Tentu tidak ya, jelas tidak realistis. Karena apa?
Nah, ketentuannya yaitu gaji satu bulan per 12 bulan dikali masa kerja.
Untuk menggunakan APD yang cepat.
Tetapi dari hasil kajian penelitian di Tiongkok dan WHO juga mengatakan bahwa peningkatan kasus yang
Bahkan ada yang 80% baru bisa melakukan pelonggaran.
Namun jangan salah, meski keretanya tua dan berjalan lambat, bila Anda naik dan menikmati perjalanannya, Anda akan ketagihan.
Saya ada roadshow ke setiap negara dan bertemu dengan teman-teman usaha di sana.
Kini omset penjualannya mencapai 20 hingga 30 juta rupiah per bulan.
Namun upaya tersebut gagal terlaksana.
Berarti ini salah satu cara untuk 2024 nggak sih?
Selalu gunakan produk keuangan sebagai
Mantan pejabat bank, maksud kami mantan pejabat pajak Rafael Trisambodo dipanggil Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai tersangka pada hari ini.
Apakah ini oknumnya sama begitu?
Tidak terbatas jenis motor dan usia peserta.
Apa yang dilakukan 5 tahun ke belakang misalnya.
Mereka juga khawatir anaknya trauma karena merasa sakit saat dites.
Ya, tentu semua figur akan kita timbang ya.
Presiden ada di bawah sosok yang.
Kalau misalnya itu udah nggak sesuai sama nilai-nilai pribadi kita gitu.
Saya kira kita akan lihat apakah pencabutan larangan masker ini.
Maka ini adalah bagaimana cara Pak SBY menarik dunia realitas ini ke dalam dunia tanda.
Hal ini bertujuan mengendalikan mobilitas masyarakat.
Kami bahas pagi ini untuk Anda, bagaimana sih sebetulnya hitung-hitungan THR keagamaan.
Di sisi utara, lalu dua jendela di bagian mihrab.
Dan sudah mendidih, kita matiin kompor.
Mulai dari lagu, gerakan ritmis, hingga nyanyian yang mengundang decak kagum.
Di sini aku itu masak sayur, terus nyapu.
Oke, bentuk pendampingannya seperti apa, Mbak Vera?
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Urusan publik. Saya percaya.
Terus kalau di Pasar Atom ini bubur Maduranya itu untuk kebersihannya juga oke.
Remained a national priority as it should do because I.
Dan awalnya kita susah, seneng, itu gimana ya, namanya kita kan satu sama yang lain tuh tidak kenal.
Kita berharap tidak kena, cuma ya.
Kita simak dalam Morning Tips berikut ini.
Terus makanya budget kita pun kalau bicara RAPBN itu bicara di antara kalau nggak salah 5,2 sampai 5,7 ya kalau nggak salah ya angkanya.
Dia mengatakan bahwa ada petugas yang membawa tabung oksigen juga terhambat.
Apakah benar ini sebuah bentuk responsifnya dari Kang Emil?
Seperti bawang merah dan putih.
Karena gini, kalau bicara angka nih.
Mungkin sambil jalan aja karena pasirnya luar biasa bagus.
Nanti saya kasih deh sambal terasi buat Mbak Rina ya.
Kami membutuhkan waktu sekitar 1,5 jam, yang mana itu sudah termasuk cepat.
Kisah uang wakaf 1 miliar rupiah Yusuf Mansur.
Aduh, kelihatan masih amatir.
Dan 175 SMA sedang mencari guru bahasa Inggris dan matematika.
Apakah artinya kita tidak bisa dapat langsung menyimpulkan bahwa mutilasi atau melakukan mutilasi itu oleh tersangka selalu menjadi niat awal?
Penemuan sumur tertua bernama Sumur Jobong beserta beberapa fragmen tulang hewan.
Jadi gimana kita ternyata bisa.
Dengan pendapatan sekitar 3 juta rupiah per bulan.
Tak lama setelah membuat sambal dan memesan lauk, pesanan saya pun tiba di meja.
Sehingga kita bisa pastikan bahwa prokes itu bisa kita jalankan.
Terkait dengan kebijakan makan gratis dan juga susu gratis gitu ya.
Ini terang benderang di hadapan.
Emang itu saya akui saya perusak laut.
Setelah dipanen, sorghum akan dijemur di bawah sinar matahari langsung selama beberapa hari.
Kepemilikan apa namanya tanah, apartemen maupun rumah.
Dengan apa ya, memperkenalkan masyarakat ke produk-produk perbankan yang memang legal dan memang diawasi oleh regulator gitu.
Di mana kami dari mahasiswa pecinta alam Mapala Batara Fakultas Hukum Universitas Riau.
Seperti yang Pak Jokowi katakan ya.
Hal ini dikatakan Jokowi saat meninjau Kali Ciliwung sebagai antisipasi banjir di Jakarta pada Selasa pagi.
Nah, di selebihnya itu ada yang satu, ada yang dua, dan tidak semuanya provinsi ada yang meninggal.
Inilah cerita tentang harmoni budaya Sasak.
Yang tadi setidaknya menyampaikan 6 poin dan sesaat setelah didapuk menjadi ketua umum yang baru.
Terutama ketika rumah sakit, lalu juga protokol kesehatan dan lain sebagainya itu sudah sepertinya landai begitu untuk melihat apakah ada kasus baru ataupun tidak.
Pneumonia yang disebabkan oleh pneumokokus.
Untuk terus optimis dan memperjuangkan Gus Muhaimin maju di Pilpres 2024.
Di sini kalau ada apa-apa ada perawat.
Nanda Rosandi, Kurnia Yurniawan, Jakarta.
Nah, Reza, sesuai pantauan tim di lapangan, kami memang melihat pengawasan di pos penyekatan Lenteng Agung.
Beri juga sedikit perasa vanila atau melon untuk menambah aroma.
Sebuah studi oleh kelompok Universitas Futurity.
Yang sudah ada dari 10 bulan, 1 tahun yang lalu yang lagi diproduksi sekarang.
Kalau kita secara dulu nangkapnya.
Buat update-update informasi terkini.
Itu banyak yang ya punya pandangan buruk lah, mulai boleh dibilang gitu.
Dan saya juga banyak belajar lah dari beliau-beliau ini bagaimana mengidentifikasi persoalan, ya kan.
Jadi tadi ada skema push and pull.
Dan jangan lupa juga subscribe di newsletter kita.
Akan berakibat yang tafsir yang berbeda.
Dan sisanya tuh di Rostov ini orang Indonesianya tuh cuma ada sekitar 9 orang.
Kalau belum ada vaksin loh ya, maka treatmentnya adalah desinfeksi.
Ada dua produk yang menurut saya dalam jangka panjang.
Saudara-saudara kita, teman-teman kita itu ada yang kena banyak banget.
Karena kami hanya masyarakat petani dan kami buat rumahnya ini kayak pegunungan.
Kemudian faktor komorbid sudah sangat sedikit.
Jadi kalau saya selaku seorang anggota DPR yang usianya masih muda,
Bagaimana situasi di ruas jalan dari wilayah Depok, Jawa Barat menuju ke arah Jakarta?
Kalau yang satu ini kayaknya nggak mungkin masuk UMN sih, Bu.
Bagi pepadu, memenangkan permainan ini menjadi kebanggaan tersendiri.
Tapi kan sebelumnya ada proses untuk seleksi.
Sayuran kita tinggal metik.
Pakan diberikan dua kali setiap pagi dan sore.
Masih terus digenjot atau justru mengalami penurunan?
Satu kilogram kerupuk rambak khas Mojokerto dipatok dengan harga Rp90.000.
Jadi peta kita menguasai situasi pandemi ini pun belum memadai.
Karena kalau kita lihat memang di
Kemudian juga sudah ada Menteri Keuangan yang mengeluarkan pernyataan bahwa untuk PNS.
Ya sudah cukup dah.
Meski demikian, Presiden masih belum secara resmi menunjuk penggantinya.
mata juri yang awas pun nampak menikmati sajian musik patrol yang disajikan di mall ini
Karena semakin lama berondong akan lengket satu sama lain.
Tentang seks baru diobrolin. Apa ya yang mau ditanyain ya?
Atas meninggalnya para pejuang demokrasi kita ini ya.
Iya, menambah bahan-bahan banyak.
Masih mempergunakan arsitektur tradisional sekali.
Jakarta di masa akhirnya seperti apa?
Jadi kayak masih ada kegagapan lah ya pemerintah terutama.
Kasih 5 nggak apa-apa dia Mas. Berat, bro.
Memberikan gambaran berkaitan dengan kasus hepatitis akut misterius yang tentu masih akan bergulir terus dan
Terakhir, saya juga udah capek di sini.
Kami memang nggak ada untuk modal untuk membeli barang-barang bagus.
Walau tidak dikonsumsi oleh manusia, ampas ini tidak dibuang begitu saja.
Ada sebanyak 71 petugas penyelenggara pemilu yang meninggal dunia.
Membina warga dengan semangat peningkatan usaha pendapatan keluarga.
Sidang sengketa pilpres. Ini bagaimana?
Orang-orang bisa parkir di stasiun, kemudian mereka naik kereta sampai ke Jakarta, seperti itu.
Itu tadi 4 sendok teh itu menjadi lebih terlalu tinggi juga akhirnya.
Demam harus ditangani dengan tepat.
Iya, dan bayangkan ini dianggap aman, padahal kalau kita dalam boat ini terombang ambing dengan, wow, bayangkan kalau hujan.
Wisatawan ini menyebut sempat mengunjungi toko di sekitar lokasi sehingga diminta membayar uang parkir kendaraan.
Tepung akan kering sempurna setelah dijemur 5 sampai 6 jam.
Kalau Ibu melihat teman-teman yang lain.
Sekolah aja kalau masih nginap-nginap tidak boleh.
Itu data-data yang tentunya masih tersimpan sementara.
Saat berada di level 2, sepertinya saya tak berani melanjutkan ke level berikutnya.
Namun kedua anak ini kan sempat bisa dikatakan 1 tahun ya dirawat dengan orang yang bukan merupakan orang tua kandungnya.
Nah, makanya kan maksudnya kasusnya udah banyak. Iya.
Pertumbuhan ekonomi yang relatif baik ini tidak berdampak signifikan pada penyerapan tenaga kerja.
Di tempat ini, puncak permintaan cincau terjadi sepekan menjelang bulan puasa.
Karena sebenarnya kualitas itu nggak sama dengan kuantitas.
Karena juga hakim itu kan merdeka.
Aduh, kena lidahnya coy.
karena kendala yang dialami selain dina sosial kabupaten sampang yang datang ke kota ini
Air bersih saya beli di tukang gerobak.
Keuntungan itu harus ia kurangi ongkos berlayar dan dibagi dua dengan anak buah kapal.
Harganya terjangkau, terus dekat rumah.
Bahan untuk bumbu putih terdiri dari bawang merah.
Sekarang kita berada di posisi kedua dan masih ada 8 SS lagi di session 2 dan session 3.
Badan Siber dan Sandi Negara untuk memastikannya.
Ngomong pintu ditutup dibuka nggak ada gitu ya.
Partisipasi warga negara dalam mengawal.
Pekerjaan saya belum selesai.
Sebenarnya trigger ini tuh nggak harus kita cari-cari sampai akhirnya jadi awkward ya.
Yang dilakukan oleh Pak Lahmudin bersama timnya.
Untuk memastikan tetap berada di pusaran politik.
Untuk mempercepat proses pemindahan susu dari tangki penyimpanan ke ruang produksi.
Sosok di lingkungan itu semacam wanita yang benar-benar pekerja keras.
96 sih. Oh. Berarti Emang dari keluarga tinggi-tinggi juga?
Kemudian yang kedua juga persoalan banjir.
Saya berkesempatan lebih dekat dengan Salma.
Sudah, kalau dari yang saya lihat pastinya sudah memastikan bahwa itu erupsi.
Saya pikir keinginan untuk itu sih ada aja, tinggal atur aja.
Apa ya, yang udah terproyeksi juga gitu.
Masak adonan yang telah dicampur rata dengan menggunakan wajan anti lengket dengan api sedang.
Dalam waktu kurang dari 2 tahun sejak tahun 2016.
Dan berinteraksi dengan teman sebaya mereka.
Nah, makanya kenapa juga kita buat di Kadin namanya Kadin Net Zero.

Tapi virus COVID itu masih ada, masih bisa menularkan, dan pada kelompok-kelompok tertentu itu masih bisa menyebabkan kematian.
Ya, jadi sebagai komitmen kita, pemerintah harus hadir.
Ya, jadi sebenarnya ini sudah saya prediksi dari jauh-jauh hari ya, bahwa ini sebenarnya bom waktu yang memang sudah saat meledak sekarang.
Jadi bagi PKB justru mungkin akan lebih mempermudah untuk mengambil keputusan.
Karena seperti drum band ya, Patrol sendiri banyak ininya kreasinya.
Dan bersalaman dengan Presiden Joko Widodo pada hari Lebaran.
Tenang, ini dilakukan oleh profesional, diawasi lebih tepatnya.
Termasuk di DKI sejak tahun 2000.
Yang sehari-hari merasakan hangatnya keluarga, kini pun harus tinggal sebatang kara.
Bagaimana nanti gubernur akan mengasih pekerjaan.
Karena penasaran, saya langsung menggoreng sejumlah mie yang
Apa saja yang perlu diperhatikan agar tumbuh kembang anak ini bisa tetap berjalan baik dan tidak terganggu?
Pemeriksaan psikologi tentunya sangat menjadi kunci ya di sini ya.
Setelah melalui proses pendekatan yang intens, binturong bernama Sadewa ini menjadi terasa bersahabat.
Kemudian kami sudah meminta perpanjangan pembaruan HGB, kami minta juga agar pengadilan memutuskan.
Jadi upaya-upaya pencegahan harus dilakukan, harus tetap waspada.
Mereka kaum nasionalis yang bosan dengan praktik korupsi, praktik diskriminasi.
Terus menyerap tenaga kerja dengan sangat optimal gitu.
Jadi ah biasa tuh mungkin urusan cinta cuman gitu aja.
Katakanlah misalnya di blok pertama ada Pak Ridwan Kamil atau Pak Ahmad Zaki Iskandar yang di-endorse oleh Partai Golkar.
Dicuci bersih, digiling halus.
Tidak yes man ya, begitu diminta untuk.
Saya menyesal dan tidak akan mengulanginya lagi.
Pancake durian sudah selesai dibuat bersama dengan nogosari saya yang sudah matang.
Apa namanya, melakukan peliputan, melakukan penulisan terhadap COVID ini.
Jadi kan setiap kepala negara tuh nanti.
Paling sulit itu gerakannya?
Nggak heran kalau banyak perbankan digital yang turun.
Level dari tingkat inklusi keuangan kita dan literasi keuangan aja sangat jauh.
Apakah Anda pernah melihat proses pembuatan bubuk tepung tapioca?
Dirubah beberapa kali ya terakhir.
Lokasinya tergolong jauh dari permukiman penduduk.
Akibatnya, ribuan pensiunan guru seperti Terry Moriarty dipanggil di tengah kekurangan tenaga kerja yang parah di sekolah dasar dan menengah.
Sampah tidak mengenal batasan.
Allah azan berkumandang. Solat berjamaah diadakan. Subuh, zuhur, maghrib.
Langsung aja kita cobain nih kesegaran airnya.
Dengan drone ini, petani bisa menyemprot 3-4 hektar lahan per jam sehingga lebih efektif.
apakah anda melihat itu sekarang dilakukan dengan pak sby untuk berbicara dengan bahasa simbol ini
Dan juga merica bubuk atau lada bubuk.
Kalaupun produksi, kadang kita kan nggak bisa diprediksi kalau hujan kapan.
Makan waktu yang cukup lama.
Kita akan mengembangkan potensi migas di area East Pondok Aren dan East Akasia Cinta.
Lahan yang untuk sorghum dan beberapa di antaranya sedang dipanen saat ini.
Yaitu kemampuan mengendalikan api awal.
Selama bulan puasa ini kita udah dua kali ngadain bukber gitu.
Dia mengatakan sistem yang dimiliki dapat mencapai keseimbangan diri saat berjalan dan melakukan berbagai tugas.
Obrolan kita sama Renat inilah ya.
Tapi kedalamannya cukup untuk membuat akar menembus bagian bawah tanah dengan baik dan mendapat air serta oksigen yang dibutuhkan.
Lantaran hak guna bangunan yang dimiliki oleh PT Indobuildco selaku perusahaan pemilik The Sultan Hotel and Residence Jakarta telah habis.
Misalnya, dalam usia perkembangan ketika dia masih anak-anak.
Itu kewenangan presiden yang akan memberhentikan.
Kalau misalnya istana ingin mengintervensi.
Ini grup neraka bukan sih, Bung Akmal?
Kalau misalkan kita udah bisa merasa nyaman sama pasangan kita.
Alhamdulillah dalam kabar baik. Jadi langsung saja, kalau kemudian ini disebut-sebut akan menjadi penyulut.
Ya kan berarti kan KPK itu nggak dididik untuk seperti itu.
Dan jika memasuki bulan Ramadan.
Ya pengaruh sama pelanggan, nggak mau datang lagi.
Kalau tangannya kita hitung 8, kalau badannya kita hitung 5.
Dan saya kasih tambahan mozzarella supaya nanti dia meleleh.
Nah, itu yang pertama, preference beda.
Nyaman ongku alias nikmat bener. Ini nih namanya bubur Madura. Makannya sih cukup.
Ketua Paguyuban Bendi Klaten Warsito mengatakan ada 5 andong dari Klaten yang akan dikirim ke Solo.
Pak Magdir, tapi Anda melihatnya memang ke arah
Udah, aku berdoa yang terbaik buat aku dan tim juga.
Ada beduk yang diberi pelindung dengan tiang kayu dan atap ijuk.
Lewat salah satu orang dekatnya.
Yang paling menarik sebenarnya kan karena Komisi 11 itu membidangi urusan keuangannya kan.
Nah, inilah yang membuat seseorang jadi nggak tahu.
Ada sekitar 15 anggota lain yang aktif berkegiatan.
Dari investasi kita yang dipotong.
Semuanya rumah sakit di upgrade.
Penderitanya ini mengalami gangguan.
Gunung berapi aktif ini tergolong mudah didaki, bahkan oleh anak-anak maupun orang lanjut usia sekalipun.
Penghasilan dengan giat berkontribusi di dapur Mak Demplon. Sebuah usaha yang merupakan hasil.
Semasa kecil, Aibtu Warsito sudah terbiasa dengan kuda delman.
Sehingga kita bisa menyediakan seperti jasa snorkeling untuk melihat-melihat terumbu karang dan lain.
Selain peduli kan ya, kita sadar sebagai manusia tuh kita punya banyak sekali kekurangan kan.
Bebe dan teman-teman ini melakukan pendakian mulai tanggal 2.
Bukan hanya bansos dan BLT.
Ikut tren sewa pakaian boleh-boleh saja.
Pemerintah sendiri dalam jangka panjang untuk tahun 2040.
Di Taiwan gitu atau misalkan di China atau di mana gitu?
Kuat alasan-alasan teoretiknya.
Bagi program perlindungan perenang.
Bingung caranya gimana? Jangan bingung, karena saya akan ngasih tipsnya untuk Anda.
Ya, Golkar kan ingin juga punya ikut peran di dalam Pilkada DKI.
Yang selalu bisa beradaptasi dengan perkembangan yang ada gitu.
Padahal ketika mereka menawarkan produk unit link ini, yang diiming-imingi adalah investasinya.
Karena saya lihat faktor alamnya sudah mulai baik.
Minimal harus di bawah 2 menit ya.
Kalau ditangani dengan baik, nanti tidak mengarah ke arah sinusitis.
Tapi kita tetap terlihat.
Kalau misalkan masih bisa dikompromi, ya udah dikompromikan.
Mengedukasi dengan bahasa yang sederhana.
Karena simpatisan Lukas melakukan perlawanan.
Harga seporsi jenang berisi 7 jenis ini dipatok murah Rp5.000 saja.
Ketika seseorang mampu menerima kenyataan.
Dibagi ya dengan 12 dan juga kemudian ditemukanlah rata-rata upah setiap bulannya berapa itu yang diberikan.
Tapi dengan cara yang satu ini pasti sudah cukup menggugah selera kita ya.
Oke, jadi apakah kemudian misalkan pendukungnya seperti Amerika, kemudian China dan Rusia, ini melihat memang masalah utamanya adalah soal pencitraan domestik begitu kedua negara.
Ada salah satu syarat perjalanan tiga kali vaksin.
Cari informasi dulu mungkin sebelumnya.
Untuk memastikan bahwa pengusaha ini membayarkan THR kepada karyawannya di tahun 2022 ini secara penuh dan tidak dicicil ya.
Yang terjadi adalah suatu proses yang namanya.
Endrianto, Simalungun, Sumatera Utara.
Saya kira ini juga kecanggihan Pak SBY dalam menyusun narasi ya.
Atau di distrik yang sama sudah ada banyak bangunan permukiman.
Ini saya akan menyampaikan 1.500 poin penting.
Nah, bolehlah nanti dihitung berapa sih efek dari multipliernya gitu.
Penyerapan tenaga kerjanya juga apa seiring gitu ya, linear.
Saya pernah mencarinya itu kira-kira mungkin 5 sampai 6 M gitu kan.
Saya yakin betul Pak SBY apa namanya tidak mungkin juga membayangkan AHY menjadi wakilnya siapa?
Terlebih, bus saat ini sudah mengalami.
Dan tentu rasanya tidak afdol bila kita tidak memasukkan burger sebagai salah satu di antaranya.
Tidak ada jarak lagi lah antara wakil rakyat dengan masyarakat.
ya mbak ellen bicara mengenai tadi anda katakan kita juga harus bersiap siap begitu ya
Konten yang ada yang bagian bikinnya kita.
Tapi karena saya mau dapat sensasi lumer, sensasi manis.
Investor pasti nggak akan mau kalau misalnya tidak ada.
Sebenarnya adalah satu soal bagaimana pemerintah melakukan pengawasan ke lapangan.
Karena memang Israel terus membabi buta menyerang warga-warga sipil.
Kalaupun ada saksi baru juga saksinya bukan saksi vital.
Misalnya selama 2-3 tahun ke depan.
Kalau dia minang Mbak, dari koalisi lain ini kan lagi musimnya ya, memantau, meminang, menjodohkan.
Jumlahnya 10 ya dari tim Anda ya, Bebe?
Lu kebayangin deh tuh nanti pernikahan lu kayak gimana gitu kan.
Agar kegiatan wisata bahari tetap selaras dengan konservasi terumbu karang.
Dan program partner yang saling menghormati.
Nyatanya, bagi beberapa orang patah hati juga bisa diatasi dengan beberapa cara yang lebih positif.
Karena ini menyangkut khalayak banyak gitu ya.
Dan juga memang mereka ini sudah agak tidak khawatir lagi dengan adanya virus corona yang memang sebenarnya masih ada.
Terus dia mendapatkan anaknya kembali.
This is an ordinary indexation.
Hingga mencapai suhu sekitar 80 derajat Celcius.
Nah, Reza, saya bisa gambarkan sedikit bahwa sepanjang pagi ini.
Jadi IPM-nya nomor 5 terendah, tapi pertumbuhan ekonomi nomor
Terus ya kayak nggak nafsu makan tiba-tiba kayak gitu juga.
Tentu nanti di dalam regulasi yang lebih pokok.
Kita lihat Pak Firly sendiri bagaimana ketika pra peradilan.
Betul, dan tak terkecuali pada bulan Ramadan.
Tapi pada kenyataannya dan pada yang terjadi saat ini, jarang sekali kejadian suhu itu mencapai 40 derajat, 42 derajat Celcius.
Kita demokrasi waktu kemarin itu 2019 misalnya.
Ketika New South Wales menjadi negara bagian yang paling terkena dampaknya.
Dan menurut Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Malang,
Dan bisa beradaptasi dengan seluruh perkembangan dunia.
Jadi ini berkaitan dengan higienitas, sanitasi, makanan dan minuman yang bersih itu berkaitan langsung.
Nyatanya masih banyak pelaku usaha yang tetap menjual pakaian impor bekas.
Untuk memasak misalnya harus pergi ke mana dulu.
Perbatasan di bagian Rafah itu di antara Mesir dan Palestina itu telah ditutup.
Kalau mau diinvestigasi ya pastinya.
Dan salah satunya tentu saja menggait pihak-pihak lain.
Selain penghasilannya dibagikan kepada anggota.
Tentu dipersyaratkan, tujuannya seperti apa, kendaraan yang dipakai seperti apa, jumlah rombongan maksimal.
Lalu ada lagi nih Mbak Putri yang menarik, yang sempat viral juga.
Warga terpikirkan yang tidak mendapatkan akses untuk tempat tinggal.
Ya kan? Nah, kayak begini-begini nih kita juga mesti menjaga.
Ketika tahu parent tahu anaknya pertama kali lihat porn atau baca porn gitu ya.
Karena tidak perlu menghabiskan banyak biaya untuk transportasi.
Mungkin lari, lalu ya ada tindakan kekerasan.
Memang kemudian ada himbauan dari gubernur sendiri atau surat edaran dari gubernur.
Dari ancaman bahaya kebakaran.
Yang udah ada di DPR.
Dan pembelajaran mesin, misalnya ada daya komputasi, penyimpanan, konektivitas selular, dan juga robotika misalnya contoh.
Setelah penandatanganan kesepakatan dilakukan.
Kita biasanya menayangkan film-film yang kita itu adanya di bioskop gitu.
Apakah ada yang mau ditanyakan?
Masih ada waktu nggak sih Pak untuk hobinya nih? Ada,
Kira-kira empat sektor itu dan juga industri semen yang sekarang juga masih murah.
Dan jumroh ketiga pada 12 Zulhijjah.
Setuju, kenapa nggak setuju? Oke, aman ya. Tapi dulu, dulu. Boleh gua.
Karena di situ ada.
Dan justru kita yang alhamdulillah diberikan kesempatan di sini.
Waktu-waktu tadi pada saat kita tes telemedicine.
Sebanyak 150 M ini.
Bang Doli, kalau merespon soal nama Kang Emil yang kita lihat di media sosial.
Bukan hanya basa-basi atau janji.
Pemerintah juga memerintahkan untuk memproses secara hukum.
Yang kedua, dukungan dari suami yang sangat baik hati.
Terus yang cewek-cewek ada grup arisannya sendiri gitu.
Mungkin Kak Regas pernah bilang juga kalau misalnya Sur ini mirip banget sama Shenina backgroundnya gitu.
Dibawa pulang, kita itu kan ditaruh di warung kita supaya laris dagangannya.
Ya bolehlah naik 6% gitu ya.
Kemudian kita butuh juga nori. Nori ini yang sudah dipotong tipis-tipis begitu ya.
Rumah makan prasmanan ini lokasinya tak jauh dari stasiun Lenteng Agung.
Sepanjang Januari hingga Agustus 2021.
Buat masyarakat datang ke sana atau kursi-kursi yang jauh banyak.
Hentakan berbagai alat musik dengan lakon utama kentongan.
Saya mengajar bahasa Indonesia di sana sudah hampir lebih dari 10 tahun juga.
Terdapat kenaikan 160 kasus COVID-19 selama 2 hari terakhir.
Dan ini masih terus pada angka yang sama, flat ya, kalau kita lihat dari bulan April 2020.
Kalau pada ngebuka jalur gini enak. Kalau nggak susah. Tadi saya bantu untuk naik karena beberapa
Berakhir, itu udah dibuka tuh. Iya. Antisipasinya memang.
Karena PAD-nya Padang Lawas itu cuma 50 miliar, Rani.
Pasar tidak terlalu licin, tapi tetap harus hati-hati ya.
Di tengah wacana pemerintah setempat melarang pendakian gunung-gunung di Bali.
Siap, siap. Terima kasih.
Dianggap itu tidak boleh.
Nah, untuk itu kita harus persiapkan.
Secara finansial mungkin nggak ada persoalan dia tidak membayar karena tidak berangkat.
Saya jalankan. Tentunya konsultasi.
Spend money on things like buying a house or property.
Ketika dinobatkan menjadi raja kedua Majapahit, usia Raja Jayanegara masih sangat muda.
Kini KPK menetapkan Lukas sebagai tersangka.
Jadi dulu itu hanya kentongan tunggal.
Agak sedikit deposito, ya kan, reksadana, saham dan lain-lainnya.
Oke, ini dia bagaimana sih THR keagamaan itu yang diberikan oleh para pengusaha ya kepada pekerja.
Ribuan jemaah haji seluruh dunia memulai ibadah melempar jumroh di kawasan Mina, Arab Saudi.
Bahwa sebenarnya kasus Pak Firly ini nggak canggih-canggih amat loh, Mas.
Tapi kan bedanya Hillsborough sama Kanjuruhan ini. Kanjuruhan.
Gubernur DIY yang juga Raja Keraton Yogyakarta.
Menjaga imunitas tubuh, memakai masker jika sekeliling kita tidak sehat.
Karena APD sudah di satu tempat.
Yang ditampung Mbah Marsio di bangunan seluas 22 x 10 meter ini.
Tersangkanya sudah tinggal diserahkan.
Terus di sini coklatnya saya kasih.
Tinggi kandungan lemak dan gulanya.
Dugaan kita tuh pasti kayak gitu gitu pertama kali.
Atau bahkan di era-era sebelumnya, misal ketika superpowernya adalah Inggris di zaman 1900-an awal.
Bekerja serabutan sejak 2014 lalu.
Jadi dari 71 itu ada 42 itu KPPS.
Karena itu babi kutil lewat di sini.
Dan seterusnya. Kalau tanpa air kapur tetap keras.
Itu juga tentunya berdasarkan konsen dari pengguna.
Apa ya, mencermati situasi kita sekarang.
Dan diberikan kepada kaum duafa.
Sebuah kemampuan yang harus mereka kuasai karena memang membutuhkan reaksi cepat.
Itu juga dilakukan. Bagaimana kemudian
AM berkomentar tentang rencana Gibran yang ingin menggelar semifinal dan final Piala Menpora di Solo.
Satu hektare ladang sorghum bisa menghasilkan 3 sampai 5 ton biji sorghum dalam kurun sekali panen.
Walaupun banyak ya cara untuk menentukan kasih sayang atau menunjukkan kasih sayang.
Jadi ternyata bikin tepung kalau yang tradisional seperti ini resiko.
Selalu ramai didatangi warga yang tinggal di sekitar.
Kini, lahan yang mereka garap di pekarangan rumah rohani.
Bisa bikin kerusakan hati, tapi khusus pada anak-anak dengan imunitas yang rusak, yang rendah.
Iya, Nendang mangrove dari pagi sampai sore.
Memberikan kritik-kritik konstruktifnya gitu kepada saya.
Nah, setelah itu kita baru masukkan bawang bombaynya yang sudah kita chop.
Di dalam rangka tadi untuk melindungi rakyat.
DPLBM Indah Lestari yang sudah mengantongi surat keputusan nomor 601 tahun 2019.
Dilatar belakangi keinginan manusia untuk berkomunikasi nonverbal.
Akan menjadi kekuatan besar di dunia.
Adapun jenis lendir karena infeksi cenderung lebih kental dan keruh.
Nah, jadi itu hujan batunya lebih parah.
Dukungan dari berbagai stakeholder, terutama dari unsur TNI Polri.
Bergabung malam ini melalui sambungan daring ada Bang Ahmad Doli Kurnia,
Berdasarkan hasil survei Indonesia Career Center Network.
Dan yang 11 kereta masing-masing akan ditarik oleh dua ekor kuda.
Nah, ini beratnya bisa berapa nih, Pak?
Pak Arief dan Pak Utama.
Tiga bulan bekerja berarti dibagi 12.
Sehingga nilai ekspornya lebih tinggi gitu.
Nah, sekalian jadi kita membangun food security, tapi kita tidak boleh melupakan petani-petani kita.
Tetap tunjukkan bahwa kita tuh sayang sama dia dengan cara sentuhan.
Rohani dan ibu-ibu terlebih dahulu mengemasnya dalam kantong kertas yang telah disiapkan. Mereka.
Dan sebelumnya belum pernah terdengar di bupati-bupati sebelumnya gitu kan.
Mereka penasaran, mereka mengalami perubahan tubuh juga gitu.
Hak hak dasar warga negara gitu ya.
Tindakan ini dapat menyebabkan api semakin membesar.
Ini menarik ketika Bapak menyampaikan bahwa ini berbeda jauh sekali dibandingkan tahun 2019.
Nah, terus yang ketiga, kalau punya dua modal itu.
Atau kalau memang kita membutuhkan aktivitas pada yang padat, ramai, itu harus tetap gunakan masker.
Karena agak susah sih kalau misalkan expect perubahan yang besar-besar banget.
Kadang-kadang kalau ada anak-anak kecil itu kan dikejar.
Terakhir, tadi dari pihak KPU sempat memberikan uang, bisa dikatakan uang kerohiman begitu, uang duka sebesar 20 jutaan rupiah.
Mengutip dari berbagai sumber, sulcata berasal dari Afrika Utara, tepatnya di selatan Gurun Sahara.
Tidak memasukkan suatu harta benda dia.
Dan anggota DPLBM Indah Lestari.
Prof, seperti biasa ketika hal ini masih belum jelas asalnya dari mana, kemudian karakteristiknya masih dicari.
Gajah Sumatera usianya 52 tahun.
Yang sudah dibangun hampir setahun.
Kalau tadi Mas Nugi melihat ataupun berkaca dari negara lain begitu.
Jadi dulu di Jember itu ada karapan sapi, Pak.
Dan Bukit Savana Gunung Bromo pada akhirnya rusak.
Hasil berapa nanti potong bensin.
Nanti aku harus tanya psikolognya seperti apa.
Untuk melindungi satwa liar, termasuk yang berkonflik dengan masyarakat.
Kalau saya sih melihatnya positif aja. Saya kan kerja ya.
Rak berisikan puluhan bibit karang itu.
Jadi dengan adanya media sosial yang tadi kita obrolin di awal, ini menjadi strategi yang lebih inovatif lagi.
Apa ada ngaben, apa, ya tetap kita lakukan bersama-sama gitu.
Bahkan di sekolah-sekolah misalnya kita juga harus mengisi anak-anak kita memasukkan kartu keluarga dan lain-lain sebagainya gitu.
Oke, berarti untuk sementara ini.
Nah, ini juga menjadi dehumanisasi yang baik ketika pelaku ini kemudian sudah seolah olah terbiasa melakukan pembunuhan.
Nah, bersama saya sudah ada Kepala Unit Rescue Pak Saiful ya Pak ya.
Alternatif penyelesaian masalahnya 1, 2,